Jalur tol fungsional Solo Jogja dari Banyudono Colomadu hingga ke Klaten, Kawen.
Kecepatan yang kita rekomendasikan dikarenakan ini jalur tol fungsionalnya belum maksimal.
Kami rekomendasikan 40 km per jam.
Karena beberapa jalan, ruas-ruas jalan yang harus masih dilakukan perbaikan.
Kemudian ini dibuka mulai pukul 6 pagi sampai dengan jam
17.00. Dengan harapan pemudik dapat menikmati perjalanannya.
Nyaman sampai tujuan dan kami.
Dari kepolisian akan selalu melakukan pengawalan.
Mulai dari Boyolali, Karanganyar, dan Polres Klaten.
Telah menempatkan petugas di tempat masing-masing.
Untuk melakukan pengawalan kepada para pengguna.
Kami menghimbau untuk masyarakat yang akan menggunakan jalur tol fungsional.